Kita awali CNN Indonesia Newscast dengan perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 3.635 kasus yang baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 232.628 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 122 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 9.222 jiwa.
Di samping itu, kabar baik datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia bagian Barat diumumkan tambahan 2.585 pasien sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 100.